Itu bukan hal yang baru karena memang Amerika selama ini selalu menggunakan hak veto.
Resolusi untuk keanggotaan penuh Palestina di PBB, menurut saya secara tradisional itu bukan hal yang baru.
Karena memang Amerika selama ini selalu menggunakan hak veto.
Manakala menghadapi resolusi yang membahayakan Israel atau menguntungkan Palestina sembari merugikan Israel.
Jadi secara tradisional justru ini hal yang biasa yang dilakukan oleh Amerika Serikat selama ini.
Cuman kalau kita agak maju sedikit perspektifnya, katakanlah sikap politik yang selama ini termutakhir digunakan oleh Amerika Serikat.
Itu sikap terbarunya dengan Vito ini menurut saya cukup memilukan, bahkan bisa disebut sebagai kurang konsisten.
Kenapa? Karena minimal satu, dalam rangka menghadapi tragedi kemanusiaan yang makin besar di Gaza.
Itu Amerika memberikan tekanan kepada Israel untuk mengurangi.

Dan yang kedua, Amerika memprakarsai yang disebut sebagai two state solution.
Di mana mereka menginginkan ada kemerdekaan Palestina yang berdampingan secara damai dengan Israel.
Nah, veto ini menurut saya tidak konsisten dengan upaya tadi memberikan titik solusi yang paling ideal sejauh ini.
Yaitu dua negara yang berdampingan secara damai, Palestina yang merdeka.
Dan Israel yang damai di sampingnya.
Nah, oleh karena itu saya melihat dari dua perspektif tadi, justru penggunaan hak veto ini tidak konsisten.
Dan tidak sesuai dengan sikap mutakhir politik Amerika Serikat yang ditampakkan kepada dunia.